Bakal Cagup Sumatera Utara yang gagal maju karena ijazah yang dinilai tidak sah.
JR Saragi menangis di depan awak media.
Saragih mengaku heran.
Ijazah yang selama ini mengantarkannya ke Akademi Militer dan menjadi Bupati Simalungun dua periode.
Dinyatakan tidak sah kali ini oleh KPU Sumatera Utara.
Kami menanyakannya langsung malam ini kepada Mulia Banurea yang merupakan Ketua KPU Sumatera Utara.
Dan kami mintakan tanggapannya nanti kepada Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Selamat malam.
Bang Roy, terima kasih sudah hadir di studio.
Dan saya sapa Pak Mulia yang bergabung dari Medan, Sumatera Utara.
Selamat malam Pak Mulia.
Selamat malam Pak Indra. Ya.
Di studio ada Pak Roy Suryo juga dari Partai Demokrat ya, Pak Mulya.
Pak Mulia, ini argumen yang diajukan oleh beberapa elit Partai Demokrat termasuk Pak JR Saragi sendiri begitu.
Bagaimana mungkin ijazah yang meloloskannya masuk dalam akademi militer?
Ijazah SMA juga yang digunakannya untuk maju di pemilihan Bupati Simalungun dan berhasil lolos dua periode.
Kemudian kali ini dinyatakan tidak sah. Apakah berubah ijazah ini, Pak?
Kalau terkait dengan pencalonan Simalungun, kita kesampingkan dulu.
Kenapa demikian, Pak?
Sekarang kita masuk ke pencalonan Bapak JR Saragih dengan Bapak Ance.
Jadi bakal calon Gub dan Wagub Provinsi Sumatera Utara.
Perlu kami sampaikan bahwa pada tahapan pendaftaran pasangan calon Gub dan Wagub Sumatera Utara.
Tanggal 8 sampai dengan tanggal 10 Januari yang lalu.
Pak JR Saragi dengan Pak Ance mendaftarkan ke KPU Provinsi Sumatera Utara.
Dengan melampirkan salah satu syarat calon Gub dan Wagub Sumatera Utara.
Fotokopi legalisir tersebutlah menjadi rujukan KPU.
Setelah menerima surat dari Bawaslu Provinsi Sumatera Utara.
KPU Provinsi Sumatera Utara melakukan klarifikasi kepada seluruh pasangan calon dan wakil gubernur Sumatera Utara.
Yang kami ambil itu adalah SLTA.
Lantas kami mengklarifikasi.
Kepada pihak Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi DKI.
Karena setelah kami telusuri.
Yang disampaikan oleh Pak JR Saragih ke KPU Provinsi Sumatera Utara.
Ternyata sudah tutup.
sekolahnya apa ya maksudnya
Lagi beroperasi sekarang.
Berdasarkan PKPU nomor 3 tahun 2017.
Di pasal 50 menyatakan bahwa.
Kalau sekolah tempat bakal pasangan calon gubernur atau wakil gubernur.
Yang sekolah yang juga sudah ditutup tentunya.
Dikonfirmasilah kepada instansi, yaitu Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi DKI.
Setelah KPU melakukan klarifikasi.
Dan diawasi oleh teman-teman Bawaslu Provinsi Sumatera Utara.
Nah, menyatakan bahwa.
Pak Kepala Dinas itu.
Itu semua kami dokumentasikan dengan rekaman.
Bahwa yang bersangkutan.
Menyatakan bahwa dokumen yang diserahkan.
Terkait dengan salah satu syarat calon GUP Pak JR Saragih itu.
Tidak pernah dilegalisir.
Kalau tidak dilegalisir.
Surat resmi ternyata ada diberikan dari Dinas Pendidikan itu.
Respon dari surat dari KPU Provinsi Sumatera Utara.
Berdasarkan hal tersebutlah.
Ya, kami menghormati itu.
Sehingga KPU menetapkan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Sumatera Utara.
Tanpa mengikut sertakan Bapak JR Saragih dan Bapak Ance Selian.
Sebagai bakal pasangan calon gub dan wagub Sumatera Utara.
Yang mendaftar ke KPU Sumatera Utara.
Beberapa waktu yang lalu.
Mengikuti peraturan ya Pak ya?
Bahwa legalisir ijazah.
Yang tidak disampaikan sesuai dengan aturan PKPU nomor 3 tahun 2007.
Kami tidak masuk ke.
Apakah ijazahnya sah atau tidak sah.
Tapi namun legalisir.
Yang diserahkan ke KPU tidak sesuai dengan regulasi yang berlaku, gitu aja.
Jadi tidak sesuai dengan regulasi yang berlaku.
Dan selama ini dijalankan oleh KPU Sumatera Utara.
Mas Roy, itu faktor yang sebenarnya.
Bisa dicegah sebenarnya.
Tetapi kenapa tidak dilakukan prosesnya seperti melegalisir tadi?
Jadi sebenarnya ini memang suatu hal yang sangat aneh ya.
Kemudian tidak melihat sejarah.
Jangan sekali-sekali melupakan sejarah.
Karena ijazah yang sama.
Itu digunakan oleh Pak Sofinus.
Saragih ya.
Untuk juga mendaftar pada saat waktu itu.
Dan 2010 dan 2015.
Untuk Bupati Simalungun.
Bupati Simalungun dua kali periode.
bahkan terpilih ya kemudian
Terpilih dan bahkan waktu itu sempat.
Kasus ini sebenarnya terus terang.
Sempat ada mencuat ya.
Tapi sudah sempat juga ada putusan ma.
Putusan Mahkamah Agung.
Kasus serupa tentang mempermasalahkan ijazah ini.
Sudah pernah di tahun berapa pak?
sudah pernah di tahun dua ribu lima belas
2015. Ya, ada.
Yang pada akhirnya.
Membenarkan bahwa memang benar.
Ijazah itu. Itu sampai.
MA? Di mana?
Sampai di Mahkamah Agung.
ada kekuatan hukum di situ ya
Ada kekuatan hukum.
Apakah KPU tidak membaca petikan dari Mahkamah Agung tersebut?
Apakah kemudian sekarang ada hal yang lain?
Tapi yang menarik adalah juga.
Ketika kemudian muncul surat ya klarifikasi.
Klarifikasi itu muncul dua kali.
Dari sekretaris dinas pendidikan dari DKI Jakarta.
Tertanggal 22 Januari.
Menyatakan mereka tidak pernah melegalisasi.
Tapi muncul juga surat pada tanggal 9 Februari.
Terbaru dong berarti?
Ya, yang mengatakan memang benar ada surat itu.
PLH Sekretaris Dinas Pendidikan Provinsi DKI.
Atas nama Kepala Dinas Pendidikan.
Dengan nomor suratnya 2407 garis miring 1851 sekian sekian sekian.
Tanggal 9 Februari.
Klarifikasi yang isinya bahwa surat nomor lima.
lima ribu tiga ratus sembilan puluh enam tanggal dua belas agustus dua ribu lima belas
Februari itu jadi berapa hari yang lalu?
lima hari yang lalu
Lima hari yang lalu. Belum ada.
3 atau 4 hari yang lalu. 3 atau

sekarang tanggal dua belas
Kita juga hormati ya.
KPU Sumatera Utara.
Sudah menyatakan kalau ini belum mengikut sertakan Pak.
JR Saragih ya.
Belum ikut Pak Jovinus Ramli Saragih. Oke.
Prosedurnya adalah karena ini masih ada waktu 3 hari.
Untuk kemudian mengajukan gugatan.
Nah, kami jelas.
akan masuk di situ gugatan
Sudah, sudah. Kami tadi.
Oke, akan mengajukan gugatan ke Bawaslu ya.
Ya, akan mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Untuk kemudian melaporkan proses ini.
Karena ini kok aneh sekali ya, Mas Indra ya.
Seperti minggu yang lalu itu kan.
Tadi statement Pak SBY itu kan minggu yang lalu.
Jadi seolah-olah sudah diramalkan ini akan terjadi.
Baik, surat dari klarifikasi dari pihak Dinas Pendidikan Provinsi DKI.
Ada dua kali.
Ada dua ya, 9 Februari 2018 dan sebelumnya?
dua puluh januari dua ribu delapan belas
Kok sepertinya yang digunakan 22 Januari menurut Anda?
Baik, nanti kita akan tanyakan ke pihak KPU.
Setelah jeda berikut kami akan kembali.
Baik, apakah sudah tersambung?
Apakah sudah tersambung kembali dengan Mulia Barunea ya?
Pak Mulia masih tersambung dengan kami, Pak Mulia.
Baik, maaf Pak Mulya. Baik.
Mungkin bisa ditanggapi penjelasan dari ya, ditanggapi oleh dari Pak Roy Suryo tadi.
Bahwa kalau tadi Pak Mulya kan sempat kita kesampingkan dulu.
Soal pemilihan Pilbub Simalungun yang dua periode itu.
Yang meloloskan nama Pak JR Saragi.
Tapi juga disoroti tentang surat itu, Pak.
Ternyata ada dua, Pak.
Kenapa yang digunakan yang respon pada tanggal 22 Januari 2018 dari sekretaris?
Padahal ada 9 Februari 2018 yang merespon bahwa surat itu atau ijazah itu.
Dilegalisir oleh Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Pak Indra itu keliru, bukan dua kali ada surat yang direspon oleh dinas.
Bahkan tiga kali, Pak Indra.
Yaitu surat yang pertama tertanggal 18 Januari.
Yang ditandatangani oleh Kepala Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi DKI.
Dan inilah dokumen ini yang diserahkan oleh partai pengusung.
Pada tanggal 19 Januari tahun 2018, tapi scan.
Kemudian surat yang kedua, KPU Provinsi Sumatera Utara kan melakukan klarifikasi.
Dengan menyurati Kepala Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mempertanyakan 4 poin.
Poin yang keempat adalah
Apakah dokumen yang diserahkan oleh partai pengusung.
Ataupun bakal pasangan calon gubernur Sumatera Utara, Bapak Ance.
Bapak JR dan Ance benar dilegalisir oleh Dinas Pendidikan.

Kami juga melakukan klarifikasi langsung dengan.
Rekam proses itu diawasi oleh Badan Pengawas Pemilu Provinsi Sumatera Utara.
Nah, oleh respon Kadis menyatakan bahwa.
Kalau dokumen ini yang di KPU yang diserahkan pada masa tahapan pendaftaran itu.
Tidak pernah kami legalisir.
Diakui begitu ya?
Sehingga kalau begitu coba direspon surat kami yang masuk ke Dinas Pendidikan.

Dijawab oleh Dinas Pendidikan yang ditandatangani oleh sekretaris.
Sekretaris Dinas Pendidikan DKI Jakarta, yang poin 4 itu dinyatakan bahwa.
tidak pernah meleges ijasa bapak jr saragi yang dimasukkan dokumen itu pada pendaftaran
Ijazah Bapak JR Saragih yang dimasukkan dokumen itu pada pendaftaran.

itu tanggal dua puluh dua januari pak ya
Nah, diresponlah di tanggal 22 Januari.
Surat dari KPU provinsi, tapi masuk surat itu tertanggal 14 Januari dan kemudian di tanggal 18 Januari.
Nah, kemudian di tanggal 22 Januari itu direspon. Oke.
Surat yang ketiga itulah yang disampaikan oleh Pak Roy Suryo tadi.
Iya. Ada masuk ke.
KPU Provinsi Sumatera Utara.

nah benar kak
Surat itu ditujukan oleh kepala dinas yang menandatangani itu adalah PLH Sekretaris Dinas, Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi Sumatera Utara kepada Ketua Demokrat.
Nah, kemudian dari Demokrat menyampaikan kepada KPU Provinsi Sumatera Utara di tanggal 10 Januari.
Februari Pak ya maksudnya Pak ya?
Hal ini tahapan memasuki sekarang ini.
Surat itu kami merespon secara
Administrasi.
Partai Demokrat sebagai salah satu partai pengusung dari Bapak JR dan Ance gitu.
Baik, kalau tahapan itu memang sangat saklek begitu Pak ya, tanggalnya memang tidak.
Kalau sudah lewat dari tanggal yang disebutkan tadi, maka ketika ada perbaikan tentang
Apa namanya, sah tidaknya, karena juga faktornya akan fatal lolos atau tidak lolos begitu.
Memang saklek begitu aturannya, Pak ya?
Ya memang begitu, yang saklek harus diikuti sebagai penyelenggara pemilu.
Kami sebagai penyelenggara pemilu dalam hal ini Pilgubsu.
Akan menjalankan berdasarkan nilai dasar perjuangan dari lembaga KPU.
Bekerja profesional, menjaga integritas, independensi dan transparan dan akuntabel.
Keterbukaan itu yang sudah kita lakukan. Oke.
Sehingga untuk melakukan klarifikasi ini.
Kami didampingi oleh teman-teman Bawaslu untuk melakukan pengawasan terkait dengan apa yang kami lakukan. Baik.
Terkait dengan penelitian. Saya paham poinnya, baik. Syarat calon dan syarat pencalonan dari ketiga bakal pasangan calon Gub dan Wagub Sumatera Utara.
Baik, Pak Mulya. Itulah yang membuat dasar kami.
Iya Pak Mulya, kita tahan dulu Pak Mulya ya.
Kita tahan dulu Pak ya, kita ingin dengar penjelasan dari Bang Roy.
Jadi poin sederhananya dari penjelasan panjang itu terlambat sebenarnya.
Apakah sebenarnya terlambat atau ada upaya klarifikasinya sengaja diperlambat?
itu yang kita cari tahu
Yang sekarang dicari tahu dan kita sudah laporkan ke Bawaslu.
Jadi mungkin memang tidak akan selesai dengan perdebatan malam hari ini.
Apalagi oleh hanya saya dan oleh Pak Mulia. Ya.
Ada tim hukum dari Partai Demokrat yang sekarang sedang meneliti betul kasus ini.
Karena sebenarnya ada juga surat dari Sekretaris Pendidikan DKI Jakarta.
Yang sempat mewakili bukan di DKI Jakarta tapi di Sumatera Utara.
Jadi sebenarnya surat itu ada mistyping juga gitu loh.
Ada mistype juga. Ada juga penulisan kepala dinasnya ditulis jadi ketua dinas.
Tapi itu beberapa poin-poin yang nanti akan.
Maksudnya kesalahan dari KPU?
Bukan, kesalahan dari sekretaris DKI Jakarta yang.
Yang kalau itu digunakan dasar kemudian untuk mentidak legalkan Pak JR Saragih.
Juga aneh juga karena surat itu sebenarnya ada beberapa kesalahan.
Tapi oke, ya kita bisa mengerti poinnya.
Jadi makanya biarkan ini menjadi kasus.
Yang kemudian kasusnya untuk kemudian memperjuangkan Pak JR Saragih.
Karena biarkan Pak J Saragih itu berkontestasi dengan benar.
Apalagi toh dia sudah lolos ke dalam.
Tapi sebenarnya keterlambatan itu faktornya apa kira kira Pak Roy?
Karena gini, kita kan menganggap bahwa.
Ijazah itu sudah pernah digunakan pada saat pemilihan bupati.
Dan ketika kemudian ada pengajuan syarat cagup.
Dan kemudian dilampirkan, tadi dikatakannya scan.
Kita perlu teliti apakah memang benar hanya scan.
Ataukah memang ada aslinya?
Mungkin saja dengan kemajuan zaman.
Dengan undang-undang ITE yang ada sekarang.
Untuk mempercepat proses itu.
Untuk mengejar, di scan dulu.
Sepanjang nanti ternyata ada aslinya.
Yang sudah dikirim.
Yang sudah dikirim.
Sesuai waktu.
Sesuai waktu dan clear.
Andai kata yang sudah dikirim itu terlambat.
Tetapi hasil scan-nya sudah masuk duluan.
Dan ternyata ini identik dipasangkan.
Harusnya itu kita semua legowo, terbuka.
Tapi sekali lagi kita tidak menyalah nyalahkan malam hari ini.
Kita cari saja solusinya.
Karena kami tidak ingin.
Tapi di sini sekaligus mengklarifikasi bahwa ijazah itu terlegalisir.
Apalagi ada surat yang mengatakan kalau.
Memang sudah pernah dilegalisir.
Dan sah ketika tahun 2015 dulu.
Jadi sebenarnya ini aneh.
Kenapa kemudian dikatakan tidak pernah dilegalisir sekarang?
Jadi biarkan ini proses ini diteliti lebih lanjut.
Jadi Pak Mulia memang ini.
Kalau KPU mencermati sendiri pernah melakukan ini tidak, Pak?
Menyampaikan bahwa surat yang
Salah satu syarat kan.
Misalnya ada salah satu syarat yang kurang.
Pasti akan disampaikan.
Kepada yang berkaitan begitu.
Yang ingin maju.
Jadi ada semacam peringatan begitu, Pak.

17 Januari yang lalu.
KPU Provinsi Sumatera Utara.
Telah menggelar rapat pleno terbuka.
Kepada ketiga bakal pasangan calon Gub dan Wagub Provinsi Sumatera Utara.
Terkait dengan penelitian yang sudah dilakukan KPU Provinsi Sumatera Utara.
Dan kami sampaikan dalam poin itu bahwa.
Legalisir ijazah itu.
Belum memenuhi syarat.
Sehingga dilakukanlah perbaikan.
Dan pada kesempatan itu penghubung dari
Pak Jerry Saragih.
Aku Pak JR dan Ance.
Ya, menerima seluruh.
Berita acara hasil penelitian yang dilakukan oleh KPU Sumatera Utara.
Nah, kami menunggu mulai tanggal 18 sampai dengan tanggal 20.
Tanggal 19 itu ada.
Itulah yang dinyatakan oleh tim penghubung.
Yang menerangkan bahwa.
Ijazah Pak JR itu benar adanya.
Tapi bagi kami adalah.
Ya, bagaimana supaya itu kan dari dinas ditujukan kepada Partai Demokrat.
Nah, Partai Demokrat menyerahkan kepada KPU hasil scan.
Ada di bawah itu ada tembusan ke KPU Provinsi Sumatera Utara.
Tapi namun sampai saat ini.
Tembusan itu tidak sampai kepada kami.
Tembusan itu tidak sampai kepada KPU Provinsi Sumatera Utara.
Nah, berdasarkan hal tersebutlah.
Bapak JR Saragi dan Bapak Ance.
Tidak memenuhi syarat menjadi pasangan calon gub dan wagub Provinsi Sumatera Utara tahun
Tapi Pak Mulia pernah kemudian sempat melihat ke belakang.
Tidak misalnya bahwa persoalan ijazah yang menyangkut Pak
Siapa namanya Pak JR Saragi ini pernah.
Tetapi kemudian selesai karena ada kekuatan.
Hukum tetap dari MA.
Dan membenarkan bahwa ijazah itu adalah sah begitu.
Apakah KPU sempat mempelajari hal itu?
Ataukah menjalani dengan tidak
Masuk ke ranah legalisir ijazah.
Nggak masuk mencari bukti yang lain terkait hal tersebut.
Kami juga tidak menyatakan bahwa Pak JR itu tidak memiliki ijazah.
Kami tidak punya otoritas untuk itu.
Tapi dokumen yang disampaikan kepada KPU Provinsi Sumatera Utara pada masa pendaftaran.
Pada masa pendaftaran ya?
Pasangan calon Gub dan Wagub Sumatera Utara tanggal 8 sampai dengan tanggal 10 Januari.
Kemudian di tanggal 18 sampai dengan tanggal 20 untuk perbaikan administrasi.
Syarat calon itu juga tidak disampaikan kepada KPU Provinsi Sumatera Utara.
Berdasarkan hal tersebutlah.
Maka tidak sesuai dengan regulasi yang berlaku.
Sehingga KPU tidak bisa menetapkan Bapak JR dan Bapak Ance menjadi salah satu pasangan calon Gub dan Wagub Provinsi Sumatera Utara. Kalau surat
Yang menyatakan kemudian dari PLH Sekretaris Dinas Pendidikan DKI Jakarta bahwa itu sudah benar terlegalisir itu diterima KPU Sumatera Utara tanggal berapa, Pak?
Tanggal 10 Januari.
Tanggal 10 Februari, hari
Hari Sabtu yang lalu.
Sabtu yang lalu ya. Ya, dan.
Dan itu sudah menjelang penetapan ya begitu ya.
Jadi tahapan dalam perbaikan syarat calon dan syarat pencalonan itu kan tahapannya tanggal 18 sampai dengan tanggal 20 Januari.
Ketika menyampaikan teguran bahwa atau peringatan kepada yang terkait, misalnya Pak Jerry Saragi dan juga Pak Ance atau tim pemenangannya misalnya, bahwa ada yang belum lengkap, respon dari mereka seperti apa Pak dalam tanggal 18 hingga 20 itu?
Kami tidak menyampaikan teguran, tapi memang di dalam PKPU nomor 1 tahun 2017 terkait dengan tahapan program dan jadwal.
Mengingatkan saja tidak ya?
Tanggal.
17 itu setelah menerima dokumen syarat calon dan syarat pencalonan ketiga bakal pasangan calon tersebut, ya tentunya diberikanlah, kami teliti mulai dari tanggal 10 sampai dengan tanggal
Nah, hasil penelitian yang kami lakukan di KPU Provinsi Sumatera Utara, ini loh, syarat calon legalisir ijazah ini harus dilengkapi.
Dan KPU tidak perlu merasa inisiatif begitu Pak ya? Disampaikan kepada penghubung bakal pasangan calon.
KPU tidak perlu merasa inisiatif misalnya melihat sosok salah satu calon yang akan maju ini kan juga tidak pernah bermasalah sebelum misalnya begini, ketika masuk Akmil maju di Simalungun tidak pernah terjadi masalah.
Jadi KPU juga merasa tidak perlu inisiatif ataupun melakukan teguran, yang penting jalan saja sesuai peraturan perundangan, itu maksudnya Pak Mulia ya?
Enggak, kami tidak bahasa apa tadi.
Menegur tadi, bahasa menegur.
Kami kan hanya menyampaikan sesuai dengan tahapan.
Yaitu menyampaikan hasil berita acara.
Penelitian administrasi, baik itu syarat calon dan syarat pencalonan.
Nah, kami serahkan kepada masing-masing bakal pasangan calon melalui LO masing-masing.
Nah, ini lengkapi tahapannya itu di tanggal 18 sampai dengan tanggal
Kalau lewat dari itu ya.
Itu memang ada dimasukkan untuk melengkapi itu.
Surat dari Kepala Dinas Pendidikan kepada Partai Demokrat Sumatera Utara.
Nah, Partai Demokrat Sumatera Utara menyampaikan kepada KPU Sumatera Utara.
Nah, di dalam surat itu ya ada tembusan, tapi tembusan tidak sampai.
Jadi itulah hasil scan yang saya sampaikan tadi.
Baik, intinya.
Kemudian dalam melakukan penelitian administrasi oleh KPU secara internal di tanggal 22 Januari.
Baik, poinnya itu kita sudah terima tadi ya.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara berbanding terbalik dengan apa yang disampaikan oleh Partai Demokrat sebagai salah satu partai.
tidak seperti klaimnya
di tanggal sembilan belas
Kita tahan dulu ya Pak Mulya, saya ingin
Dari Pak Roy Suryo.
Jadi ini sebenarnya lebih kepada faktor tanggal ya.
Tangga, keterlambatan dan.
Memang kalau 10 Februari baru masuk juga itu memang terlalu jauh ya.
Karena artinya Pak JR sendiri sudah menyatakan kalau ini dulu kan sudah ada putusan MA juga.
Saya bacakan nomor 13 garis miring G garis miring Pilkada.
2015. Tapi KPU nggak mau masuk ke sana katanya.
Makanya itu.
Ini kan aneh ya.
Artinya kalau menurut saya aneh karena sudah pernah diputus oleh Mahkamah Agung.
Dan itu bisa diklik di putusan.mahkamahagung.go.id.
Jadi artinya kita bisa membayangkan suasana yang terjadi.
Karena ini sudah clear, sudah inkrah gitu ya soal ijazah.
Karena dulu ini kan sempat diramaikan.
Maka sebenarnya tidak perlu lagi ada permasalahan.
Hanya karena kemudian tiba tiba ada komunikasi yang kami Partai Demokrat melihat, loh kok tiba tiba ada surat dari sekretaris.
Kenapa harus pakai surat-surat lagi gitu maksudnya? Surat.
Sekretaris Dinas DKI Jakarta, Dinas Pendidikan.
Kemudian ke KPU.
Nah, kemudian kan kita harus mengklarifikasi surat itu.
Sehingga terlambat akhirnya.
Ternyata surat yang kedua klarifikasinya memang benar.
Sekarang kalau misalnya nanti bukti yang diajukan dan gugatan itu sah diterima oleh Bawaslu.
Dan kemudian atau ke DKPP yang kemudian nanti akan memproses ya.
Ini lebih kepada miskomunikasi antara KPU yang menjalankan aturan normatif peraturan perundangan itu.
Saya kira begitu.
Ataukah kemudian karena tidak mau melihat yang peraturan MA tadi.
Demokrat merasa sudah ada hukumnya, kenapa ditanyain lagi dan minta legalisir?
yang mana menurut anda
Mungkin kedua-duanya kalau dalam bahasa kita terlalu kaku gitu ya.
Terlalu saklek menerapkan peraturan.
Yang mana peraturan itu sangat sangat normatif gitu ya.
Sangat normatif, padahal sebenarnya sudah jelas ada.
Ibaratnya kita dulu apalagi Pak JR Saragih ini kan sudah pernah di Akmil.

Dan kemudian pangkat terakhir sebagai kolonel ya di TNI.
Artinya kan aneh juga.
Kalau ini memang palsu atau memang tidak sah.
Dari dulu harusnya itu sudah gugur gitu.
Dan kenapa sekarang baru dipermasalahkan?
Dan kalau saja nanti insya Allah.
Kpu mungkin memahami itu, tapi dalam soal aturan.
Aturannya kan. Norma.
Kenapa hanya scan?
Nanti akan kita selesaikan.
Bawaslu.
Dan kita sama-sama tidak perlu kita clearkan.
pada malam hari ini
Karena pasti juga semua pihak.
Tapi paling tidak poin-poinnya jelas kelihatan ya.
Soal ada keterlambatan itu.
Kita juga tetap menghormati KPU.
Tapi hormatilah juga KPU, kami yang mengajukan hak.
Dari Partai Demokrat untuk mengajukan gugatan ini.
Baik, nanti kita lihat hasilnya seperti apa.
Terima kasih Mas Roy Suryo.
terima kasih juga pak mulya telah bergabung bersama kami
Bang Mulya.
Malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Sidang paripurna DPR diwarnai aksi walkout.
Oleh dua fraksi saat pengesahan revisi Undang-Undang MD 3.
Prime News segera kembali dengan laporan selengkapnya.